Inilah Leopard Gecko, primadona baru bagi penggemar hewan hias.
Secara ilmiah, gecko ini memiliki nama Eublepharis macularius.
Disebut leopard gecko karena motif di tubuhnya seperti leopard atau macan tutul.
Dengan warna alami kuning disertai bintik hitam di seluruh tubuhnya.
Berbeda dengan tokek rumah, leopard gecko tidak bersuara.
Dan tidak bisa berjalan di dinding karena hanya memiliki sedikit kandungan perekat di kakinya.
Menurut seorang pengembang biak hewan reptilia, Fahri Auzan,
Leopard gecko memiliki beberapa sifat unggul yang membuat banyak kaum urban tertarik memelihara.
Karena dia tuh termasuk reptil yang paling gampang dipelihara.
Jadi nggak usah dimandiin, terus nggak usah dijemur. Beda sama reptil lain yang harus dijemur, dimandiin, gitu-gitu.
Terus ngasih makan juga cuma jangkrik yang kita bisa beli di toko burung.
Terus ngasihnya juga cuma 2 hari sekali gitu.
Dan yang paling favorit tuh karakternya jinak.
Nggak kayak reptil lain yang mungkin kadang suka agresif gitu.
Terus warna-warni juga, jadi warnanya ada banyak.
Ada yang kalau ini kan orange, ada yang hitam, ada yang putih gitu.
Saat ini Fahri mengoleksi sekitar 3.000 ekor leopard gecko dengan beragam corak warna.
Tak aneh karena setiap induk bisa menghasilkan telur.
Harga leopard gecko sangat bervariasi.
Mulai ratusan ribu hingga puluhan juta rupiah.
Bergantung pada corak warna dan ukuran.
Untuk mendapatkan warna yang unik, Fahri melakukan teknik selective breed.
Jadi kalau gecko itu warnanya pertama kali kayak gini nih.
Nah ini jadi totol-totol, basicnya warna abu-abu kekuningan.
Terus ada total hitam.
Makanya namanya leopard gecko, tokek macan gitu.
Seiring berkembangnya waktu, zaman gitu.
Akhirnya gecko ini jadi banyak warna.
Nah, salah satunya yang paling oke itu kayak gini nih.
Jadi dia full hitam.
Nah, buat dapetin warna kayak gini itu ada proses namanya selective breed.
Jadi misalnya kita kawinin yang tadi normal sama yang normal juga.
Terus anaknya ada muncul agak hitam.
Nah, anaknya tuh di
Itu tahun pertama.
Terus tahun kedua anaknya dikawinin.
Yang sesama hitam itu dikawinin terus.
Nah, selective breed lagi.
Jadi muncul warna yang lebih hitam lagi, lebih pekat lagi.
Kayak gitu terus sampai dapat warna yang kita inginkan.
Buat dapat Black Knight ini bisa makan waktu sampai 10 tahunan sih.
Leopard gecko bukanlah hewan asli Indonesia.
Reptil ini berasal dari dataran kering dan panas di wilayah India, Pakistan, serta Iran.
Menurut ahli zoologi dari Badan Riset.
Dan Inovasi Nasional atau BRIN, Amir Hamidi.
Leopard gecko adalah satu-satunya hewan dari famili Gekkonidae.
Yang berhasil didomestikasi atau diadopsi dari alam liar ke dalam lingkungan manusia.
Nah, satwa yang sudah didomestikasi itu memang manusia itu membuat captive breeding ya.
Jadi kalau dalam istilah istilah CITES itu masih captive breeding.
Captive breeding atau penangkaran.
Kemudian dari penangkaran menghasilkan sekian generasi.
Kemudian dari sekian generasi itu manusia mencoba untuk membuat galur yang diinginkan oleh manusia.
Kayak ayam misalnya.
Ayam itu kan dari ayam hutan ya.
Dari ayam hutan aslinya.
Kemudian ayam hutan merah juga masih ada yang namanya galus-galus itu.
Kemudian didomestikasi segala macam bentuknya.
Ada yang KT, ada yang pelung, ada yang kecil, ada yang gede gitu ya.
Semua di arah domestikasi yang secara genetis dan fenetik.
Sudah berubah dari aslinya. Jadi
Sama kayak leopard gecko itu warnanya sudah jadi pink, sudah jadi ungu, sudah jadi merah.
Karena peminat gecko semakin banyak, tidak sedikit pengembang biak gecko yang berhasil meraup cuan jutaan rupiah setiap bulan.
Tentu saja tak bisa instan.
Hal itu membutuhkan kerja keras, kesabaran, dan ketekunan. Danang Wisanggeni, Nabil Hari.